Gubernur Riau Syamsuar dan Sekda Prof. Rian Pranajaya dinilai berupaya membangun dinasti politik di lingkungan pemerintah Provinsi Riau.
Menantu Gubernur Riau Syamsuar, Tika Rahmi Syafitri menjabat sebagai Kepala Seksi Retribusi di Bapenda Riau.
Sebelumnya Tika adalah staf di instansi tersebut.
Kemudian istri Sekda Prof Riau Yan Pranajaya Fariza dilantik sebagai Kepala Bidang Pengembangan di bidang Kepegawaian Daerah Riau.
Sementara Prasurya Dharma, kakak kandung Sekda Prof Riau, dilantik sebagai Sekretaris Dinas Sosial.
Dedi Herman, adik kandung Sekda Prof Riau, dilantik sebagai Kabid Ops Satpol PP.
Serta sejumlah nama lainnya dari ajudan gubernur dan ajudan Sekda Prof Riau menempati posisi eselon 3 dan 4.
Asisten satu Bidang Pemerintahan Provinsi Riau Ahmad Syaharofi menyebutkan,
Pelantikan pejabat eselon 3 dan 4 sudah sesuai dengan mekanisme dan undang-undang.
Pejabat yang dilantik dinilai telah memenuhi standar kompetisi di bidang masing-masing.
Tentu kan ya ini kan ada desain, ada salon, ada sesuatu yang idealnya menurut peraturan perundang-undangan.
Tetapi sepanjang itu secara normatif tidak melanggar, menurut hemat saya sesuatu yang patut gitu loh.
Nah, tapi kalau publik menganggap itu tidak patut dan melanggar aturan, itu soal lain.
Tapi kalau tidak melanggar aturan dari segi persyaratan, dari segi kompetensi yang dimiliki, pengalaman jabatan.
Pengamat sosial dan kebijakan publik.
Rawa El Amadi menanggapi ramainya perbincangan seputar nepotisme birokrasi yang terjadi di lingkungan kerja Pemprov Riau.
Mungkin orang banyak bilang bahwa tidak masalah saudara Maran di jabatan.
Oke, tidak ada masalah.
Tapi kan bagaimana mengukur bahwa ini bukan nepotisme?
Dia harus terbuka merumuskan model rekrutmen, jadi proses rekrutmen terbuka.
Kemudian sistem penilaian terbuka.
Dan dia juga harus melihat bahwa yang lain.
Tidak memenuhi persyaratan sebagaimana seharusnya gitu loh. Jadi.
Pengambilan sumpah jabatan pejabat eselon 3 dan 4 pemerintah Provinsi Riau dipimpin Wakil Gubernur Riau.
Edi Natar Nasution pada Selasa 7 Januari 2020 di Ballroom Bank Riau Kepri.
Pejabat yang dilantik mencapai 737 pegawai.
Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.